Umum menjelang bulan Ramadan juga bersiap.
Layanan bus Transjakarta di sejumlah koridor akan tetap beroperasi 24 jam.
Meski demikian, jumlah pengguna Transjakarta diperkirakan akan menyusut selama Ramadan.
Menurut Direktur PT Transjakarta, Budi Kaliwono,
Jika biasanya jam sibuk di pagi hari adalah pukul 6 hingga 9 pagi.
Selama Ramadan diperkirakan bergeser menjadi pukul 5 hingga 8 pagi.
Sedangkan jam sibuk di sore hari bergeser dari pukul 3 sore hingga 8 malam.
Transjakarta juga akan menyediakan minuman dingin untuk berbuka.
Bekerjasama dengan pihak swasta.
Budi Kaliwono menambahkan pengurangan jumlah penumpang merupakan hal yang biasa saat bulan Ramadan.
Jadi dengan adanya bulan puasa ini memang kita harus akui ada pengurangan pelanggan ya, itu sekitar 15% seingat saya. Jadi kalau hari ini kita melayani 450 ribuan sampai 460 ribu per hari, maka kami perkirakan ya, kalau mengikuti pola bulan tahun lalu itu sekitar 400 ribu yang akan dijalankan pada saat hari kerja. Ya.